Indonesia merupakan negara yang kaya dengan hutannya, oleh sebab itu harus merupakan komitmen kita semua untuk menjaga kelestarian hutan dan melakukan konservasinya.
Tetapi kita juga perlu perhatikan bahwa masyarakat yang tinggal di sekitar kawasan hutan juga memiliki sumber ekonomi memadai sehingga bisa meningkatkan kesejahteraan mereka.
Oleh sebab itu, pemerintah di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan ini memiliki sebuah program, yaitu program Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan untuk memastikan dua target ini tercapai.
Di satu sisi untuk menjaga kelestarian hutan dan di sisi lain.
Untuk memberikan kesejahteraan pada masyarakat yang tinggal di lingkungan hutan tersebut.
Nah, Insight with Desi Anwar sudah beberapa kali ya kita mengunjungi ke berbagai daerah yang memiliki hutan di mana di situ banyak masyarakat yang tinggal.
Nah, kita akan lihat kembali apa-apa saja ya program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan yang selama ini sudah dilakukan.
Kita akan berbicara langsung dengan Dirjen PSKL.
Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan Bambang Suprianto untuk mengetahui visi, misi, target, dan tujuan dari program itu.
Bersama Insight with Desi Anwar.
Yuk, mari kita lihat.
Aduh, jangan sampai disengat Pak Uge.
Kenapa waktu itu dianggap tidak laku itu talas?
Karena makanan babi hutan ini, Bu.
Konsepnya adalah kita menggunakan energi sosial.
Dari masyarakat Desa Padan.
Ini untuk menjaga kawasan lindung ini.
Kita akan langsung saja berbicara dengan Direktur Jenderal Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Pak Bambang Suprianto, yang selama ini menjadi partner saya dalam program khusus Insight with Desi Anwar ini.
Di mana kita betul-betul ya mengenal, memahami ya bukan saja hutan yang ada di Indonesia.
Tapi juga keberadaan masyarakat yang tinggal di situ.
Nah, Pak Bambang ini memang mau tidak mau harus memastikan ya kesuksesan program ini sendiri.
Pak Bambang, kira-kira tujuan, visi, misi dari program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan ini seperti apa?
Menjelang akhir tahun 2019 ini mungkin bisa dirangkum pencapaiannya.
Baik, program perhutanan sosial itu merupakan program reforma agraria.
Negara memberikan akses kepada masyarakat secara legal, berkelompok 35 tahun.
Tujuannya yang pertama, ketidakadilan akses.
Kalau kita lihat potret 2014 sebelumnya, korporasi lebih mendominasi di dalam konteks pengelolaan hutan.
Targetnya adalah 12,7 juta hektar.
Hektare ini target dalam waktu berapa tahun, Pak Bambang?
Sebenarnya 5 tahun, dan 5 tahun itu sudah tercapai.
Karena apa? Karena Ibu Menteri telah menerbitkan namanya pencadangan dalam bentuk peta indikatif perhutanan sosial.
Juta hektar sudah dialokasikan untuk masyarakat.
Nah, yang paling terpenting itu adalah bagaimana keadilan akses itu didistribusikan kepada masyarakat supaya tepat sasaran.
Kelompoknya masyarakat yang tinggal di sekitar kawasan hutan, kemudian hutannya itu adalah hutan negara yang sudah bebas konflik.
Sehingga masyarakatnya benar benar bisa mengelola.
Untuk tujuan ekologinya, sosialnya dia berkelompok, kemudian ekonominya dengan klaster komoditasnya itu bisa meningkat untuk penghidupan masyarakat.
Tapi esensi ini kan merupakan program kolaboratif.
Jadi antara siapa-siapa saja, pemerintah dan masyarakat tentunya.
Yang pertama adalah antar kementerian.
Kementerian itu adalah ada paling tidak 7.
Ada Kementerian Kehutanan, Lingkungan Hidup dan Kehutanan, kemudian pertanian, kemudian perikanan.
Kemudian UKM dan Koperasi, BUMN, Kemenko Perekonomian, Kemen Maritim dan Investasi.
Paling tidak itu. Ya.
Kemudian dengan pemerintah daerah, provinsi dan kabupaten.
Dan yang paling menarik adalah dengan pendamping.
Pendamping itu dari penyuluh, kemudian juga dari lembaga swadaya masyarakat, donor, dan akademisi dan peneliti. Itu.
Dan semuanya nggak akan bisa jalan.
Karena ada motif.
Ekonominya itu harus ada kerjasama dengan perbankan.
Di dalam konteks untuk mendapatkan investasi dan pasar.
Pasar itu perusahaan-perusahaan yang bisa menampung barang dan jasa.
Dan sasarannya tentu saja ini kan untuk khususnya masyarakat yang tinggal di kawasan hutan, khususnya hutan lindung.
Ya. Jadi berarti kan ada ya kewajiban dan juga hak yang diberikan.
Tadi salah satunya adalah hak akses selama 30-35 tahun ya.
Tapi secara keseluruhan apa kira kira yang harus dilakukan ya sehingga akses ini sejalan dengan tujuan pelestarian hutan itu sendiri?
Jadi saya katakan tadi 12,7, 13,8.
Sekarang sudah didistribusikan itu 3,5.
Sampai akhir tahun 2019.
Itu ada di 6.100 lokasi di seluruh Indonesia, 34.
Dan yang paling menarik itu ada sekitar 800 ribu KK.
Nah, yang menjadi dorongan ke depan itu adalah bagaimana kita mempercepat untuk distribusinya.
Kemudian yang paling penting sebetulnya reforma agraria ini ditopang namanya dengan program pemerataan ekonomi.
Jadi selain memberikan akses lahan, kemudian pemerintah itu menyediakan pendampingan.
Jadi untuk peningkatan kapasitas masyarakat.
Masyarakat yang tinggal di sekitar kawasan hutan itu biasanya pola hidupnya itu tradisional.
Kemudian dia untuk berkembang, untuk menjadi seperti perusahaan, itu memerlukan bimbingan.
Jadi kata kunci itu adalah peningkatan kapasitas melalui pendampingan.
Kemudian pemerintah melalui pemerataan ekonomi tadi juga dengan legal untuk akses terhadap kapitalnya, modal.
Karena kalau tidak ada akses modal juga agak sulit ya untuk mereka berkembang ya.
Kemudian kita bekerja sama juga dengan pasar.
Misalnya contoh, kalau wisata yang nanti akan kita coba gambarkan, misalnya kita kerjasama dengan Gomodo.
Jadi untuk destinasi hutan sosial yang sudah mantap kelembagaannya, kemudian mengenai standar kompetensi untuk melayani pengunjungnya sudah baik.
Itu bisa kita pasarkan melalui online ya, digital marketing.
Demikian juga untuk produk-produk yang kita sebut sebagai klaster ya, semacam KUPS ya, kelompok usaha perhutanan sosial.
Itu juga kita selain marketing door to door dengan perusahaannya, tetapi juga kita buka juga dengan digital marketing ya.
Sesuai dengan inilah sekarang kan semua harus berbasis teknologi ya.
Insight with Desi Anwar kita sudah berkunjung ya ke beberapa lokasi untuk melihat secara langsung ya upaya PSKL.
Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan untuk menerapkan program ini.
Dan ternyata banyak yang bisa dijadikan role model atau best practices ya dari program ini.
Kita akan lanjutkan dengan memberikan beberapa highlights ya dari daerah yang kita kunjungi ya.
Tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali.
Aduh, saya belum pasang.
Aduh, jangan sampai disengat Pak Uge.
Saya udah nggak bisa lihat apa-apa karena matanya sudah mulai berair ini.
Bayangin kalau disengat lebah, lebih gawat lagi.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Bagaimana menjaga kelestarian hutan di Indonesia, tapi juga kita bisa memajukan kesejahteraan masyarakat yang tinggal di kawasan hutan tersebut.
Bersama Direktur Jenderal dari PSKL itu sendiri, Pak Bambang Supriyanto.
Nah, salah satu daerah yang kita kunjungi mungkin juga jarang ya, masih perlu ditingkatkan untuk dijadikan tujuan wisata itu adalah Danau Sentarum.
Ini merupakan sebuah daerah yang menarik di Kalimantan.
Kalimantan. Nah, ini bagaimana? Kenapa dipilih di daerah Danau Sentarum itu sendiri dan apa-apa saja yang kita bisa pelajari ya?
Danau Sentarum itu adalah merupakan banyak pulau-pulau di danau.
Dan ketika kita lihat dari atas, seperti hamparan danau yang luas dan sangat menarik.
Apalagi kalau kita visit atau kunjungan di Takenang.
Kita di.
Di bukit tertingginya itu akan melihat view yang sangat indah.
Nah, yang paling penting yang dikembangkan di sana sebetulnya kemitraan dengan masyarakat.
Wisata bermitra dengan masyarakat. Masyarakat itu menjadi interpreternya.
Dia dapat uangnya dari boothnya, kemudian menjelaskannya menjadi guide-nya.
Dan juga madunya itu bisa.
Bisa menjual.
Madunya ini luar biasa uniknya karena hanya ada di daerah itu.
Jadi ini contoh baik untuk kemitraan dengan masyarakat.
Namanya apa ini kalau di sana?
Namanya skema kemitraan konservasi.
Skema kemitraan konservasi ini merupakan salah satu dari lima skema ya perhutanan sosial.
Mari kita lihat apa apa saja yang kita bisa dapatkan dari Danau Sentarum.
Insight kali ini berada di Danau Sentarum di Kabupaten Kapuas Hulu di Kalimantan Barat. Nah,
Kabupaten Kapuas Hulu ini sangat unik karena sejak tahun 2003 dinyatakan sebagai kabupaten konservasi.
Karena di daerah ini terdapat dua taman nasional.
Satu Taman Nasional Betung Kriun dan satu lagi Taman Nasional Danau Sentarum.
Baik itu hutan konservasi, hutan lindung, ataupun hutan produksi.
Dan oleh sebab itu masyarakat yang ada di sekitar ini sangat menggantungkan hidup mereka dari apa yang dihasilkan hutan ya.
Salah satunya adalah madu.
Nah, di Danau Sentarum ini terkenal dengan madu yang unik dan ini merupakan salah satu produk unggulan yang dihasilkan oleh masyarakat di sini.
Untuk lebih mengetahui ya mengenai madu yang didapat di daerah ini, dan ini madu liar.
Kita sudah ditemani oleh seorang presiden, ini nggak kalah ini.
Ini adalah Pak Basri Wadi, dikenal sebagai Pak Uge.
Presiden dari Asosiasi Periau ya Danau Sentarum.
Nah, Periau ini artinya itu petani madu ya atau apa kira-kira?
Ini dalam bahasa daerah kan?
Ya, Periau itu adalah kelompok petani madu.
Kelompok petani madu.
Ya, yang mengelola dalam salah satu kawasan.
Kawasan yang berada di perkampungan.
Jadi petani madu ini punya kelompok, punya asosiasi sendiri.
Dan Pak Uge jadi presiden.
Asosiasi ini adalah dibentuk oleh kelompok.
Jadi APDS itu, Asosiasi Periode Danau Sentarum itu ada 15 kelompok petani madu.
Ada berapa orang setiap?
Jumlah anggotanya 356 anggota.
356 ini dari masyarakat seluruh desa di Danau.
Yang berada di dalam kawasan Taman Nasional itu ada 7 desa.
Iya, kita sekarang akan memanen madu.
Madunya Pak Uge.
Ini ditikung ya Pak Uge di sini.
Tapi sebelum kita memanen harus ada SOP penting yang diikuti.
Kalau tidak kita nanti disengat oleh lebahnya.
Sebelum kita panen kita memakai akan memasang alat pengaman.
Yaitu berupa baju, baju yang tebal, kemudian sarung tangan, kemudian sebuah jaring yang akan dipasang di kepala.
Salah satunya untuk menghindari sengatan lebah.
Oke, ini kita pasang di kepala. Ketika dia menyerang.
Ini asap ini, Pak Uge.
Asap ini ya lumayan ya menyengat. Ini tujuannya untuk apa ya?
Asap ini untuk mengusir sarang lebah.
Supaya dia cepat keluar dari sarangnya.
Dan ketika dia keluar, dia sudah kena asap.
Sekiranya dia pun menyengat itu sudah tawar.
Yuk, mari kita lihat.
Aduh, saya belum pasang.
Waduh, jangan sampai disengat, Pak Uge.
Saya udah nggak bisa lihat apa-apa karena matanya sudah mulai berair ini.
Bayangin kalau disengat lebah lebih gawat lagi nih.
Kita akan memulai panen, yaitu menuju sarang lebah.
Di mana kita sudah disiapkan pengasapan dan pengaman.
Ini adalah proses panen.
Jadi jarak lebah dari kita itu kurang lebih 2 sampai 3 meter.
Jadi kita tuh melangkah kurang lebih 2-3 langkah kita udah sampai kepada tempat sarang lebah itu.
Isinya bisa mencapai 5 sampai.
20 kilo. Wah, udah.
Itu kalau musim musim.
Bagus ya.
Dan jumlah lebah yang di sarang itu banyak sekali ya.
Mereka keluar itu semua gara-gara asap.
Ini apa yang dilakukan teman-teman sekarang?
Itu sedang panen.
Apakah sarangnya harus diambil keseluruhan atau bagaimana?
Ada alat yang digunakan?
Alat yang digunakan adalah terenung.
Tenung itu adalah alat untuk pengambilan madu.
Yaitu terenung dan pisau stainless.
Bisa tendensi untuk memotong.
Bagian kepala madu.
Jadi Kenapa harus menggunakan pisau stainless?
Karena dia tidak karatan.
Dia lebih steril.
Satu, yang kedua potongannya lebih rapi.
Kalau pakai pisau-pisau yang kurang tajam, potongannya bisa melenceng ke mana-mana.
Bisa membuat sarang lebah itu robek dan segala macam.
Ini bagian dari aturan untuk mendapat biocert itu ya.
Menggunakan alat alat yang sesuai kan.
Ya, salah satu menggunakan itu.
Kita sekarang dikelilingi oleh lebah yang kurang happy ya.
Sarangnya itu diambil madunya.
Tapi pasti disisakan kan?
Kita mengambil bagian kepala madu saja.
Dan bagian anaknya kita tinggalkan.
Dan kita juga meninggalkan sedikit madu untuk makanan anaknya.
Sudah berhasil, teman-teman?
Boleh kita lihat?
Mendapat hasil. Iya.
Kita agak menjauh dulu.
Nanti kita lihat hasil.
Ini udah akhir, Mbak.
Sudah tidak ada lagi ya tikung yang di.
sudah tidak ada lagi
Jadi nggak ada pakan lebah.
Ini sudah bisa dicopot?
Tapi dianggap makanan babi hutan dan tidak laku, tidak ada nilai tambahnya.
Apa yang membuat Bu Ratu itu merasa wah ini sebenarnya bisa kita jadikan sesuatu.
Dan yang lebih sulit tadi meyakinkan para petani bahwa ini perlu ditanam karena nilai tambah ini ekonomisnya bagus.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Nah, pemerintah memiliki program di bawah perhutanan sosial dan kemitraan lingkungannya untuk melakukan konservasi dan juga mensejahterakan masyarakat.
Dengan Danau Sentarum kita sudah lihat ini bentuk dari kemitraan konservasi.
Salah satu lokasi yang kita kunjungi juga itu di Lumajang, Jawa Timur.
Ini contoh dari kemitraan.
Kenapa kita ke sana walaupun memang ini sebuah daerah yang sangat menarik ya.
Alamnya juga segar dan indah, dan ini mendekat di kawasan Taman Nasional juga di sana ya.
Merupakan buffer zone dari Taman Nasional Bromo Tengger.
Jawa itu padat.
Kenapa perhutanan sosial kita taruh di dekat Taman Nasional?
Paling tidak bisa bentengin.
Bentengin supaya kalau masyarakat sejahtera maka tidak gangguin taman nasionalnya gitu ya.
Nah, karena Lumajang itu padat.
maka kita bisa menggunakan
Konsep yang kita dorong di sana adalah perhutanan sosial untuk peningkatan produktivitas dan nilai tambah.
Itu barang dan jasa.
Nah, oleh karena itu pola kemitraan itu tidak hanya dengan Perum Perhutani sebagai pengelola hutannya.
Tetapi juga dengan perbankannya dan juga dengan produser untuk makanan dan minuman.
Karena Jawa itu banyak penduduk.
Papannya kan harus dari kayu kan gitu.
Oleh karena itu pola yang di Lumajang adalah agroforestry dan silvopastoral.
Kemudian dengan tales.
Kemudian dikembangkan juga rumput untuk pakan sapi. Gitu.
Nah, dengan pola kemitraan ini sudah terbukti karena sudah ada penelitiannya.
Pendapatannya itu per tahun 9 sampai 12 juta tuh.
Kalau satu kakak itu adalah 4 orang, maka sekitar 2 juta per kapita.
Nah, kalau dibandingkan dengan angka kemiskinan, garis kemiskinan oleh Pusat Statistik Nasional itu kan 404 ribu.
Di Lumajang sudah 4 kali.
Dan ini tentu saja dampak terhadap perekonomiannya.
Tapi menarik juga karena seperti talas tadi biasanya ya tidak dikembangkan.
Karena dianggap tidak terlalu berguna.
Tapi dengan adanya cemilan dan lain sebagainya, kita melihat juga lahir entrepreneur entrepreneur lokal yang bisa mendapatkan.
Ingat Mbak Desi, di sana ada Bu Siti.
Jadi ini merupakan salah satu contoh yang baik bagaimana masyarakat bisa memiliki nilai tambah.
Dan juga ada dari produk sapinya. Nanti mungkin ke depan juga bisa dikembangkan seperti misalnya bukan susu saja, tapi bisa dibuat yogurt atau keju.
Nilai tambahnya ada di masyarakat.
Ya, ini salah satu kunci yang perlu ya jadi semacam key indikator dari keberhasilan program perhutanan sosial ini.
Meningkatkan kesejahteraan masyarakat setempat.
Iya, ini Pak Edi sebagai kepala ya, ketua dari.
Ketua dari Lembaga Masyarakat Desa Hutan Wono Lestari.
Dan juga ditemani oleh Pak Nur Hayadi ya di sini sebagai penyuluh.
Wow, luar biasa.
Dan ini adalah peternakan sapi perah.
Ini hanya salah satu contoh ya.
Karena ternyata banyak sekali di sini masyarakat yang memiliki sapi.
Mungkin Pak Edi, ya ini kan dikelola di bawah LMDH.
Jadi berarti sebagian besar dari masyarakat sini memang harus menjadi anggota dari LMDH itu.
Ini bagaimana cara pengelolaan dari lembaga itu sendiri?
Jadi kita memang semua masyarakat ini adalah untuk usaha sapi perah.
Jadi semuanya itu tergabung dalam LMDA Wonolestari.
Ada berapa kalau dihitung jumlah anggotanya? Jumlah anggota ada.
863 orang.
Apakah masyarakat juga berkelompok dan apakah
Sapi perah ini merupakan salah satu dari sumber
Awalnya memang kita berusaha untuk pemberdayaan untuk membuat satu kelompok peternakan sapi perah.
Karena waktu tahun sebelum pengelolaan hutan bersama masyarakat.
Itu kan masyarakat itu ketergantungan untuk mencari kayu bakar.
Pola pikir inilah kami perubah.
Menjadi usaha yang dulunya itu cuma merusak kayu untuk buat kayu bakar.
Sehingga dia mempunyai usaha sendiri memanfaatkan di bawah tekaan.
Dan saat itu bagaimana mengubah mindset dari masyarakat yang biasanya masuk hutan mencari.
Atau mungkin menebang hutan, mengambil kayunya sehingga harus menjadi petani sapi perah.
Kita mengubah pola pikir masyarakat ini, mengubah mindset ini butuh waktu, Ibu.
Jadi mulai dari pemahaman, penyadaran tentang fungsi.
Dan manfaat sumber daya hutan yang harus terjaga ekologinya.
Jangan kita merusak, harus melestarikan.
Kita manfaatkan aja yang di bawah tegakannya untuk menanam HMT.
Hijauan makanan ternak untuk kebutuhan sapinya.
Iya, dan tentu saja dengan penghasilannya juga yang sangat bagus.
Tapi daerah ini memang cocok ya untuk peternakan sapi perah.
Terbukti sekarang itu mulai awal itu cuma ada 200 sapi.
Sudah 912 sapi perah.
912 sapi perah yang dimiliki oleh 800-an 800 anggota.
Anggota yang ada.
Dan produksi ini sudah mencapai 5.300 per hari.
Luar biasa ya kita.
Kadang-kadang kita juga tidak tahu ya, ternyata mungkin susu-susu di dalam produk yang kita konsumsi asalnya dari sini.
Tapi Pak Nur Hayadi ini kembali ke.
Karena mengelola sapi itu kan.
Berbeda ya dengan misalnya yang mencari istilahnya hasil hutan dan lain sebagainya.
Ini bagaimana penyuluhan ini dimulai, diawali, dan apa apa saja yang harus diajarkan kepada masyarakat di sini?
Jadi kita berawal dari tiga aspek, Bu, yang kita ajarkan kita pada masyarakat.
Yaitu tata aspek kelola lembaga dulu.
Kemudian kelola kawasan.
Di situ di Kelurahan kita inginkan adalah bagaimana ada daya dukung.
Dan daya tampung lahan itu meningkat.
Di situlah kemudian ada konsep yang namanya Integrated Forest Farming System.
Sistem peternakan yang terpadu.
Integrasi terpadu dengan kehutanan.
Ya. Itu dari Integrated Forest Farming System itu konsepnya, implementasinya bentuknya adalah agroforestry.
Salah satu bentuk agroforestry itu adalah agrosilvopastur.
Itu tumpang sari antara tanaman kehutanan dengan hijauan pakan.

Mencukupi. Nah, pakan itu justru paling penting ya. Ya, paling penting. Jadi pakan itu harus.
Disiapkan dulu, baru kemudian.
Kemudian kita membina bagaimana.
Bagaimana cara beternak yang baik, kerjasama tentu dengan dinas yang lain, dinas dinas peternakan tentunya.
Kemudian yang ketiga adalah aspek kelola usahanya.
Kelola usaha itu adalah bagaimana LMDH itu membangun networking ya, jaringan, kemitraan dengan pengusaha yang lain.
Contohnya ini sapi ini susunya itu diambil, disetor oleh PT Nestle Indonesia.
Which is salah satu yang terbesar di dunia ya.
Iya. Terus kemudian dengan lembaga keuangan.
Dengan lembaga keuangan di sini BNI yang memberikan kurnya ya, kredit usaha rakyatnya itu.
Dan kita akan berjumpa dengan seorang yang di sini disebut sebagai Ratu Talas.
Karena berhasil ya mengelola talas ini sehingga menjadi produk yang kita bisa nikmati bersama.
Beliau adalah Siti Hoiriah.
Atau yang kita kenal sebagai Sang Ratu.
Halo, apa kabar Bu Ratu?
Ini talas ini sekarang sudah nempel menjadi namanya Bu Siti atau kita sebut Bu Ratu aja.
Jadi Talas Sang Ratu begitu.
Tapi mungkin bisa cerita sedikit, Bu Ratu.
Asal usul menjadi istilahnya mengelola talas dan menumbuhkan bisnis ini menjadi begitu sukses ini bagaimana?
Kalau asal usulnya itu kita kepinginnya membudidayakan talas itu pertama kalinya masyarakat itu nggak percaya.
Karena tidak ada nilai jualnya.
Ada nilai jual.
Tahun berapa persisnya?
Saya memulai awal itu orang tua mulai 2000, tahun 2000.
Terus berkembang, orang tua sudah lanjut usia, jadi saya yang melanjutkan mulai 2006.
Jadi ada punya kebun talas waktu itu?
Atau bagaimana ceritanya?
Begini, ada seseorang minta ke bapak saya, kebetulan di sini kan tidak laku.
Jadi di kontak semuanya, maksudnya dari gunung-gunung, mohon tales dijabut semua, ada nilai jualnya gitu.
Waktu itu bapak saya.
Terus 2006 saya yang melanjutkan.
Saya sosialisasi ke petani.
Awalnya bukan di sini, Bu.
Saya mengembangkan pertama kalinya di Banyuwangi, Jember, Bondowoso, Probolinggo.
Setelah berhasil di mana-mana, baru saya dipercaya di desa.
Sini.
Tapi Bu Ratu, saya tertarik, kenapa waktu itu dianggap tidak laku itu talas?
Karena makanan babi hutan ini, Bu.
Jadi terlalu banyak melimpah, jadi orang-orang sampai ndak apa ya, dimakan ndak habis.
sampai tidak ada lagi
Ada jualnya di mana-mana.
Terus waktu itu saya punya partner dari Jakarta, didatangi langsung ke rumah.
Akhirnya saya kelola di sini bersama masyarakat di sekitar hutan.
Pada waktu itu 2010 saya kerjasama dengan Pak Edi, Ketua LMDH Lestari.
Sampai sekarang ini berkembang.
Nah, di dalam bisnis model yang kedua, di dalam blok pemanfaatan tradisional itu.
Pemanfaatan kawasan, Pak ya, kawasan.
Nah, ini kita lihat multifungsi, multi use.
Iya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar bersama Dirjen PSKL Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan Bambang Suprianto.
Menjelaskan apa apa saja program yang dilaksanakan dan juga keberhasilannya.
Nah, salah satu lokasi ya hutan yang kita kunjungi adalah di Lampung Selatan.
Nah, ini menarik sekali karena ini sebenarnya daerah transmigrasi.
Jadi polanya di sana juga masyarakatnya ini cukup unik.
Nah, ini dijadikan mungkin salah satu program yang di bawah payung PSKL itu.
Kenapa Pak Bambang?
Dan apa kira-kira skema yang diterapkan kali ini?
Ini adalah hutan desa.
Dia banyak kampung-kampung yang ada di sana.
Supaya mempersatukan, maka bentuknya adalah dengan membentuk semacam lembaga pengelola hutan desa.
Ceritanya bahwa perhutanan sosial ini merupakan perda konflik.
Jadi sebelumnya konfliknya itu adalah negara bilang hutan lindung itu merupakan sumber mata air untuk 22 desa.
Sementara masyarakat butuh lahan.
Oleh karena itu kucing-kucingan.
Dengan polisi kehutanan.
Dan jumlah masyarakat semakin lama semakin banyak.
jumlahnya semakin banyak
Karena itu daerah transmigrasi.
Oleh karena itu solusinya aja.
Masyarakat tetap tinggal di luar kawasan hutan.
Tetapi aksesnya adalah di kawasan hutan lindung walaupun lindung.
Pilihannya adalah agroforestry.
Yang ada di sana kemarin kita lihat ada duren, pete, jengkol.
Kemudian juga ada pisang.
Kemudian yang tidak kalah menarik juga ada kakao yang ada di sana.
Ternyata kita buktikan dengan pola agroforestry.
Ternyata sumber mata airnya masih berlimpah.
Walaupun musim kemarau, kita lihat kemarin waktu bulan Juni Juli di sana.
Masih juga sumber airnya masih sangat luar biasa.
Dan ternyata dengan kemanfaatan air untuk 22 desa yang ada di sekitarnya.
Itu merupakan energi perekat.
Ternyata yang 22 desa yang menjadi beneficiaries-nya tadi.
Ikut bantuin jagain hutan desa Padan tersebut. Iya.
Kalau konflik dan lain sebagainya saat ini bagaimana?
Dampak langsung yang paling dirasakan dengan adanya skema ini?
Jumlah kasus pada tahun 2014 itu 2.000.
Sekarang kita di hampir 400, 396 kasus.
Artinya apa? Bahwa perhutanan sosial itu menjadi perda juga.
Lampung Selatan ini, Desa Padan bisa merupakan salah satu contoh.
Dari keberhasilan ya dari program PSKL ini.
Mari kita saksikan.
Tapi juga sekarang sudah ditemani oleh seseorang yang hafal dengan setiap pohon yang ada di hutan ini.
Kepala Dinas Kehutanan di Provinsi Lampung, Pak Saiful Basri.
Ini luar biasa, hutan lindungnya itu begitu cantik.
Tapi pada waktu yang sama memberikan manfaat juga bagi masyarakat yang tinggal di sini.
Tapi mungkin Pak Saiful, apa ciri khas hutan lindung di sini di Lampung Selatan ini?
Apa yang bisa diceritakan tentang sejarahnya ataupun evolusinya dan pemanfaatannya hingga saat ini?
Baik, terima kasih Mbak Desi.
Pertama saya ingin mengucapkan selamat datang Pak Dirjen sama Mbak Desi dan rombongan.
Di lokasi ini, tepatnya di hutan lindung.
Register 3 Gunung Rajabasa.
Salah satu desa berada di sekitar kaki gunungnya adalah Desa Padan.
Yang hari ini kita berada.
Jadi kami ingin menyampaikan bahwa ini adalah hutan lindung yang berada pada posisi paling ujung selatan Sumatera.
Yang sebelahnya itu pantai yang menghadap ke Gunung Krakatau, ke Pulau Jawa.
Jadi dia khas semuanya.
Kemudian dari arah Gunung Rajabasa ini sesungguhnya.
Posisinya ini dikelilingi oleh 22 desa yang dari wilayah 4 kecamatan di Kabupaten Lampung Selatan.
Jadi sangat khas.
Sehingga hutan ini sebenarnya kalau saja masyarakat sekitar ini tidak arif.
Ini ancamannya sangat tinggi.
Kerusakannya. Karena dikelilingi ada 24. Kalau
Kalau tidak dijaga, Mbak, ini.
Potensinya iya sangat sangat mudah rusak.
Nah, ini setelah adanya program hutan sosial ini.
Ada perubahan yang Pak Saiful sendiri lihat khusus dari mungkin pelestarian hutan itu sendiri.
Ataupun cara masyarakat memanfaatkannya?
Ya, jadi begini, Mbak.
Kalau selama ini tetap masih ada juga yang nakal-nakal gitu ya.
Ada nakal-nakal dari pihak dari luar yang mengancam keamanan hutan ini.
Tapi dengan pemberian hutan desa ini.
Kita kan hanya tidak memberikan hanya hak kelola.
Tapi juga kewajiban mereka melindungi.
Dan sejak mereka ini diberikan.
mereka ini diberikan hak kelola
Mereka merasa ikut bertanggung jawab.
Ini hampir tidak pernah kita dengar lagi ada illegal logging.
Tidak pernah kita dengar lagi ada kebakaran.
Jadi betul-betul dikelola secara arif.
Karena masyarakat merasa bahwa dia punya manfaat ekonomi.
Tentu mereka ingin menjaga mata pencahariannya.
Tapi Pak Bambang, ini kan tadi ada 22 desa ya.
Kenapa Desa Padan ini yang dijadikan istilahnya program contoh atau kemitraan?

Apa yang dimiliki oleh desa ini khususnya masyarakatnya?
Ya, tadi dikatakan bahwa yang pertama punya kearifan.
Dengan kearifan tentunya pendekatan-pendekatan kehutanan itu pasti dia selaras.
Oleh karena itu diberikanlah hak kelola tadi.
Kalau Mbak Desi tanya kepada rakyatnya pasti bilang.
Sekarang saya menjadi tenang.

Dipercaya oleh negara secara bersama.
Sama jagain.
Hutannya yang di sini.
Tetapi yang paling penting lagi yang kedua.
Selain tenang, bahwa hutan ini memberi manfaat.
Manfaatnya tidak hanya untuk desa ini.
Tapi juga untuk 22 desa yang lain.
Di sini sumber air.
Nanti mungkin bisa dilihat sumber air tadi.
Sumber air itu dipipa ya.
Dipipanisasi gitu ya sampai ke desa.
Di sini menarik dikembangkan yang namanya bisnis model gitu ya.
Yang kalau dalam dunia internasional disebut pest gitu ya.
Kalau ala masyarakat dia nggak ngerti lah namanya itu.
Tapi kalau di dalam konteks internasional bunyinya begitu.
Itu dari satu kakak dia mengumpulkan 3.000 per bulan.
Tiga ribu rupiah.
Per KK per bulan.
Untuk sebetulnya untuk mereka juga.
Bahwa pasokan air itu harus terjaga.
Penting, jadi ada komitmen ya.
Terus kemudian kalau di dekat sumber airnya.
Ada yang mati-mati tanamannya harus disulap.
Dan lain sebagainya.
Ini yang pertama.
Jadi manfaat yang nggak bisa dielakkan itu adalah air.
Air itu sangat luar biasa.
Kemudian yang kedua.
Walaupun hutan lindung.
Tapi juga memberikan Harus ada nilai ekonomi bagi masyarakatnya.
Tadi saya katakan ada blok lindung dan blok pemanfaatan tradisional.
Ini pemanfaatan tradisional.
Jadi secara legal, secara hukum tidak salah.
Nah, di dalam bisnis model yang kedua.
Di dalam blok pemanfaatan tradisional itu.
Nah, ini kita lihat.
Kalau boleh kita contoh ya, yang paling gampang.
Yang tadi belum muncul, sekarang kita munculkan.
Merupakan salah satu.
Andalan dari hutan biasa.
Untuk mengembalikan itu dengan melaksanakan berkebun dengan kebun campuran.
Ya, itu untuk menanam.
Ayo kita berkebun kopi, tapi berkebun kopinya ini pakai naungan.
Perhutanan.
Sosial dan Kemitraan Lingkungan ditemani.
Oleh Bambang Suprianto sebagai Dirjen dari PS.
Lampung Barat ini merupakan
Saja kaya dengan flora, fauna, dan
Hayati tentu saja.
Tapi tidak jauh dari situ kan ternyata ini juga merupakan daerah yang padat penduduknya.
Nah, ini bagaimana supaya akses itu tetap diberikan tapi tidak merusak atau masuk ke dalam kawasan Taman Nasional ini.
Apa yang kita bisa pelajari dari Di hutan

Ini hutan sosial.
Hutan sosial ya.
Ini adalah HKM, hutan kemasyarakatan. Ya.
Sama, kalau tadi adalah konflik manusia dengan manusia, ini manusia dengan hidupan liar dari BPS-nya.
Nah, pola yang dikembangkan adalah masyarakat harus tahu mengenai perilaku hidupan liar gajah terutama yang ada di
Nah, ini gajah lumayan banyak ya di daerah sini.
Oleh karena itu pola rehabilitasinya ada namanya preferensi komoditas yang tidak disukai gajah.
Itulah yang ditanam oleh masyarakat.
Nah, sedangkan yang disukai gajah itu merupakan untuk pola rehabilitasi di Taman Nasional BBS-nya.
Supaya home range-nya itu tidak melebar.
Dengan ketersediaan pakan yang banyak di BBS, maka dia tidak akan keluar ke kampung-kampung. Iya, tidak ada konflik.
Oleh karena itu kita lakukan dulu yang di luarnya.
Kemudian di dalamnya baru kita kembangkan pola HKM-nya tadi dengan agroforestry lagi ya.
Tanaman utamanya adalah kopi, yaitu kopi.
Dan yang paling menarik di sini peran wanitanya.
Bahwa nilai tambah itu yang berperan besar itu adalah wanitanya.
Kalau laki-laki kerja untuk meningkatkan produktivitasnya, menanam tanamannya, memeliharanya.
Dan supaya produktivitasnya sangat baik, kemudian nilai tambahnya dalam bentuk produk itu oleh kaum wanitanya.
Dia kita identifikasi HKM ini adalah HKM tertua.
Dan yang paling penting adalah peran gendernya itu sangat luar biasa.
Sangat luar biasa.

itu sangat luar biasa

Otomatis perekonomian rumah tangganya juga meningkat.
Kopinya juga di sini.
kopinya juga di sini luar biasa ya

kopinya luar biasa ya
Dan yang paling menarik sebetulnya selain Arabica.
Itu menjadi yang namanya destinasi wisata tidak hanya berbasis alam.
Tapi juga experience-nya, nyawanya itu sebetulnya di pengalamannya.
Oleh karena itu di HKM ini juga didorong.
Pengembangan destinasi dengan juga mengembangkan experience experience tadi.
Jadi ada ekowisatanya di sana. Jadi.
Dan ini cukup dekat ya dari Jawa istilahnya.
Tidak terlalu jauh.
Tidak terlalu jauh.
Jadi kalau ingin mencari tempat yang tidak kalah uniknya bisa ke daerah di Lampung Barat itu sendiri.
Selama ini bisa dikatakan sebagai salah satu contoh ya keberhasilan dari program ini.
Dari segi bukan saja konservasi hutan, tapi juga di sana hewannya.
Dan juga tentu saja.
Peran wanitanya dan peningkatan ekonominya.
Baik, mari kita saksikan dari Lampung Barat.
Kita berada di Kabupaten Lampung Barat, luar biasa cantiknya.
Mungkin bisa dikatakan saya belum pernah melihat desa yang begitu asri.
Begitu cantik, dikelilingi oleh hutan, gunung, dan ada kedengaran suara siamang ya.
Sementara desanya itu sendiri sangat apik.
Asri, ditata dengan penuh bunga-bunga dan lain sebagainya.
Saya lihat ini banyak sekali kebanggaan, kecintaan masyarakat yang tinggal di desa ini.
Pak Engkos waktu itu jadi kepala desa dan kemudian sekarang jadi ketua Binawan.
Jadi apa cara pendekatannya, komunikasinya juga untuk meyakinkan bahwa ini semua bisa berkolaborasi dengan baik?
Yang pertama kami bisa meyakinkan pemerintah.
mulai dari dinas kehutanan kemudian masyarakat di sini juga supaya mak
Kemudian masyarakat di sini itu supaya.
Pemerintah percaya juga dulu untuk mengembalikan itu dengan melaksanakan berkebun dengan kebun campuran.
Itu untuk menanam.
Ayo kita berkebun kopi, tapi berkebun kopinya ini pakai naungan. Nah.
Jadi naungan itu kami ini kan tujuannya harus bisa menjawab dua sisi kepentingan.
Kepentingan pemerintah hutan ini tetap harus lestari, masyarakatnya boleh kesejahteraan.
Jadi dengan kolaborasi kebun campuran terjawablah sekarang itu. Gitu.
Menanam kopi tapi juga menanam pohon.
Ya, menanam pohon.
Jadi tidak boleh justru menebang, tapi justru menanam pohon sebanyak-banyaknya.
Tuti mungkin melihat ini perjalanannya cukup panjang. Kira-kira apa resepnya?
Ini apalagi kan sekarang masyarakat juga istilahnya punya tanggung jawab yang khusus ya.
Apa kira-kira yang diharapkan dari masyarakat di sini?
Supaya hutan lindung itu tetap terjaga, apa apa saja yang menjadi PR-nya.
Dan juga inilah komitmen yang harus dipegang.
Iya, Mbak Desi.
Di dalam SKHKM. Pertama kali mereka mendapatkan dokumen SK.
Itu ada pasal-pasal yang menjadi kewajiban mereka dan yang menjadi haknya ya Pak ya.
Nah, kewajiban mereka salah satunya adalah melakukan reboisasi atau rehabilitasi lahan.
Ya. Dan itu
Dijalankan ya. Dijalankan dengan sangat baik.
Kalau dulu ya, ini di sini semuanya kopi.
Harus menjaga hutan yang masih ada.
Sementara sekarang kalau kita lihat nih, tidak hanya kopi.
Tetapi tanaman pohon-pohonnya juga sudah dengan bagus tumbuh ya, seperti hutan kembali.
Jadi kewajiban mereka merehabilitasi hutannya sudah dilaksanakan ya.
Kemudian tadi patroli ya Pak ya.
Mereka yang langsung punya kepentingan terhadap areal ini dijaga betul.
Jadi tidak ada illegal logging lagi.
Kalau ada kasus-kasus penebangan liar, pencurian, itu sudah bisa di.
Itu berjalan dengan baik.
Jadi struktur HKM ini seperti apa supaya tanggung jawab dan kewajiban itu betul-betul dilaksanakan dengan baik?
Kami ini struktur HKMD, kami ini ada kalau dikatakannya pengurus teras, ya, ada ketua, ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara.
Kemudian nggak mungkin sejumlah luas areal yang mendapatkan izin kami 645 hektar.
dengan jumlah anggota empat ratus tujuh puluh delapan
Nah, kami di bawah ini membentuk lagi ketua sub.
Jadi ada sub 1 sampai sub 15.
Jadi satu sub ini bisa keanggotaannya ada yang 30, ada yang 40 gitu kan.
Jadi untuk memudahkan pembinaan ke masyarakat.
Sebab kalau sama kami untuk mengadakan pembinaan ke masyarakat nggak mungkin terjangkau.
Tapi kada perpanjangan gitu kan.
Jadi jumlah KK-nya sekarang berapa?
478 dan area garapan yang boleh di ini 645. 645.

Jadi yang digarap oleh masyarakat sekitar 400 sekian, 75 sekian.
Jadi rata-rata sebenarnya satu kakaknya 1 hektar, Mbak Desi.
Oke, dan itu cukup ya untuk menghasilkan macam-macam tanaman itu ya.
Ya kalau dikatakan cukup ya cukup sebetulnya.
Jadi itu kan tergantung.
Makanya sistem sekarang ini berarti kami ini tidak lepas masalah gitu kan.
Jadi pertama setelah izin tenang gitu kan.
Setelah ini kan permasalahan ke depan ini kan juga banyak masalahnya.
Semakin rimbun pohonnya akan berpengaruh terhadap tanaman di bawahnya.
Nah, kami harus punya inovasi bagaimana mencari klon-klon kopi yang memang bisa bertahan di bawah naungan. Itu yang kedua.
Yang
Yang ketiga, bagaimana pendapatan masyarakat ini supaya tetap stabil.
Kami coba di samping dia berkebun, dorong ke peternakan.
Diwajibkan setiap anggota HKM pelihara ternak.
Ya, tadi kita sudah melihat ya empat lokasi yang dikunjungi.
Insight with Desi Anwar kerjasama dengan Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Dan di situ ada Danau Sentarum, ada Lumajang, Lampung Barat, Lampung Selatan.
Nah, ini kan istilahnya contoh nyata dari bagaimana program ini bisa diterapkan langsung bermitra dengan masyarakat dan juga dengan pemerintah daerah.
Berkolaborasi dengan departemen lain.
Dan ini kalau di.
Ininya lah keberhasilannya kira-kira menurut Pak Bambang sendiri.
Apa yang sudah betul-betul dirasakan dan dicapai?
Jadi keberhasilan yang pertama bahwa distribusi aksesnya sudah jalan dengan baik.
Konfliknya sudah menurun.
Kemudian yang terpenting dengan penyuluh dan pendampingannya sudah jalan.
Transformasi itu terjadi dengan pendampingan tersebut.
Dari 6.100 sudah 5.800 sudah ada KUPS-nya, kelompok usaha perhutanan sosial.
Dengan bisnis model yang dengan pola-pola kemitraan tadi.
Kemitraan dengan pemerintah, pemerintahan dengan LSM, kemitraan dengan perusahaan yang menampung produk-produk mereka.
Nah, ini kita anggap sebagai sebuah keberhasilan.
Namun demikian, potretnya.
Pendampingan, bagaimana transformasi itu terjadi.
Produktivitasnya sudah mulai jalan.
Kemudian nilai tambah produk-produk itu sudah bisa dikembangkan.
Yang dibangun di daerah perhutanan sosial tersebut.
Nilai tambahnya ada di sana.
Dan sisanya malah sudah internasional.
58 ini. Iya, bagaimana meningkatkan sampai ke istilahnya kalau ada jenjang-jenjang itu ada yang emas, ada yang.
Emas, platinum, pertama platinum, kemudian emas, kemudian silver.
Kemudian blue itu adalah yang biru ya.
Statusnya biru. Biru itu adalah awal.
Iya, tapi yang penting monitoring, supervisi itu dilakukan terus menerus ya.
Kata kuncinya 6.100 itu banyak lokasinya.
dan pendembingnya adalah sekarang seribu dua ratus lima belas
Kita menggunakan namanya sistem navigasi perhutanan sosial.
Bahwa pencatatan progresnya itu.
Dilakukan secara digital di sana.
Dan karya-karya itu bisa diupload dalam bentuk foto, video, dan lain sebagainya.
Apa artinya? Daerah lain yang ingin mengetahui keberhasilan lokasi itu.
Itu juga bisa dilihat melalui program tersebut.
Sehingga bisa mereplikasi, bisa meniru, bisa melihat bagaimana skema ini berjalan dengan baik.
Nah, masih banyak lagi ya daerah-daerah yang kita kunjungi ya khusus dalam program ini.
Karena ya memang penting untuk mengetahui, melihat secara langsung di lapangan ya.
Bagaimana kita ya sebagai bangsa bisa mengelola hutan kita dengan baik.
Menjaga supaya tidak dirusak.
Tapi dalam waktu yang sama kita juga memastikan bahwa masyarakat khususnya.
Masyarakat lokal yang tinggal di sekitar hutan ya mungkin yang selama ini perekonomiannya juga masih perlu dibantu.
Itu bisa mendapatkan manfaat dengan adanya program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan ini.
Masih panjang perjalanan kita, kita akan ketemu lagi.
Tapi demikian untuk sementara ini Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa Anda bisa menyaksikan program ini dalam cnnindonesia.com dan juga di kanal YouTube Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dalam episode berikutnya. Bye bye.